Kita coba pantau salah satu tempat pengungsian di kawasan Grogol, Jakarta Barat.
Produser lapangan CNN Indonesia, Vinanda Rahmaulida di sana.
Selamat malam Vinanda.
Vinanda, di belakang Anda saya juga masih melihat genangan air di sana.
Tapi kita ingin memastikan bagaimana kemudian penanganan pengungsi di tempat Anda berada saat ini.
Ya, selamat malam Ferdi.
Saya bisa menggambarkan sedikit di Kelurahan Wijaya Kusuma.
Ini tepatnya di Jalan Tubagus Angke.
Ini memang masih genangan banjir ini masih terlihat dengan ketinggian mencapai dari 30 hingga 80 cm.
Dan merupakan salah satu akses untuk menuju ke titik pengungsian.
Kalau kita lihat memang jalan dari arah Dan Mogot ini menuju ke Tugu Angke memang sangat-sangat terputus.
Akses jalan tidak bisa dilewati.
Karena salah satu halnya memang air yang masih debitnya cukup tinggi mencapai 80 cm.
Bahkan juga ada yang mencapai 1 meter hingga 1,5 meter.
Dan saya akan mengajak Anda juga untuk melihat bagaimana kalau kita ingin memantau posko pengungsi yang ada di wilayah Kampung Gusti di Kelurahan Wijaya Kusuma.
Anda bisa lihat, Ferdi, bagaimana pengungsi dan juga petugas untuk memasuki wilayah ini memang harus melewati aliran banjir.
Air setinggi hampir 50 cm.
Kalau dengan tinggi saya memang ini hampir selutut.
Dan juga kalau misalkan kita melihat memang kalau untuk pengungsi sendiri ada empat.
Posko pengungsian yang ada di sini.
Namun salah satunya ini saya akan mengunjungi di salah satu posko yang terletak di Masjid Nurul Islam.
Di masjid ini sekitar ada puluhan pengungsi yang berdiri ataupun yang mengungsi untuk menetap sementara di sini.
Karena memang rumahnya di daerah Kampung Gusti ini terendam banjir hingga ketinggian 1 hingga 1,5 meter, Ferdi.
Kalau kita melihat dari total 4 posko pengungsian memang ada sekitar lebih dari 200 orang yang terpaksa mengungsi di sini.
Karena rumahnya terendam banjir.
Namun memang beberapa warga ataupun masyarakat ini juga masih mengungsi di dalam rumahnya.
Karena ingin mengamankan barang-barangnya dan juga enggan untuk menuju ke posko pengungsian.
Memang kalau kita lihat cukup memerlukan sedikit usaha untuk mencapai ke posko pengungsian.
Karena tingginya debit air ini bisa mencapai lutut saya atau sekitar 60 cm.
Dan salah satu posko pengungsian di sini.
Ini adalah salah satu masjid yang digunakan untuk posko pengungsian.
Memang untuk kesediaan air bersih.
Ini juga tercukupi.
Namun salah satu hal yang memang menjadi salah satu hambatan adalah ketika memang untuk wudhu.
Ataupun juga untuk bagaimana mencapai akses air.
Ini harus turun ke bawah kemudian juga melewati rendaman air ataupun genangan air banjir.
Akhirnya harus naik lalu baru bisa menikmati ataupun duduk di musola dan juga di tempat posko pengungsian.
Lokasi sementara untuk para pengungsi yang ada di Masjid Nurul Islam.
Memang kita bisa melihat keterbatasan dan juga memang salah satu musola ataupun masjid ini digunakan sebagai salah satu menetap warga.
Dan juga tentu kita melihat memang sudah ada beberapa bantuan yang disalurkan dari pihak sosial maupun juga dari pemerintah.
Seperti popok, kemudian juga untuk pangan, kemudian juga memang untuk beberapa pakaian-pakaian juga sudah diserahkan kepada warga.
Nah, mungkin saya akan mengajak Anda untuk berbincang dengan salah satu warga.
Selamat malam, Ibu.
Dengan Ibu siapa?
Oke, Ibu Irna.
Ibu boleh ceritakan Bu, sudah berapa lama mungkin mengungsi di sini?
Apakah dari hari pertama pada tanggal 1 Januari sudah berada di sini?
Bagaimana kondisi rumah Ibu yang berada di Kampung Gusti?
Di rumah sepaha, di luar sedada.
Saya baru tadi pagi ngungsi, airnya naik.
Jadi saya ngungsi ke sini.
Tapi waktu itu memang banjir ini sudah sering terjadi atau memang ini baru kali pertama lagi untuk yang banjir yang cukup besar, Bu?
Ini yang besar dari tahun 2013 lah, ini yang besar lagi nih sekarang.
Berarti untuk pengamanan barang-barang di rumah ini seperti apa, Bu?
Apakah sudah diamankan atau juga ada beberapa barang yang memang harus terpaksa hanyut dan juga tidak dapat diamankan lagi barang-barangnya?
Barang-barang diamankan di itu parah-parah, bikin parah-parahan.
Ini baru pagi ini Ibu mengungsi di salah satu
Lokasi titik pengungsian.
Lalu apa saja sih Bu yang mungkin yang sudah didapat dan juga apa yang masih kekurangan di sini?
Tadi kasih itu sih nasi sama air ini, popok ini.
Yang itu ya selimut, butuh obat-obatan.
Berarti untuk akses air bersih ini kan di musola apakah sudah mencukupi?
Kemudian bagaimana dengan kokoh.
Kalau saya lihat kan di sini memang tidak ada dapur umum ya.
Kemudian untuk makanan seperti apa nanti yang disalurkan kepada masyarakat yang ada di sini?
Makanan ya tadi bawa banyak tuh.
Ada yang ngasih ke sini tadi.
Air mah bersih sih ada di bawah.
Berarti kalau untuk makanan sudah tercukupi.
Meskipun kalau air ini harus melewati genangan air dulu tadi ya Bu ya.
Untuk mungkin kalau misalkan pakaian sudah tercukupi, apa untuk pakaian dalam wanita, untuk popok bayi ini sudah tercukupi semua?
Atau apa yang masih dibutuhkan sekali dan belum ada di sini, Bu?
Selimut, obat-obatan lah gitu.
Ya butuhlah, orang basah mulu kan kalau turun.
Kalau turun ke air kan basah.
Jadi kan butuh selimut.
Berarti yang masih dibutuhkan di sini adalah selimut ya Bu ya. Oke.
Terima kasih Ibu Irna.
Semoga sehat selalu bersama dengan warga yang di sini.
Nah, Ferdi, kalau kita melihat memang sudah beberapa bantuan sudah disalurkan.
Dan sebetulnya Ferdi, yang menjadi salah satu hal ini.
Kalau kita melihat ini ada salah satu posko pengungsian.
Masih ada 3 titik pengungsian lagi.
Yang paling banyak dihuni warga ada lebih dari 100 orang.
Ini masih berada di dalam.
Namun akses menuju ke posko tersebut memang sangat sangat sulit.
Karena tadi kami juga berbincang dengan beberapa warga di sini.
Karena untuk mencapai posko pengungsian yang berada di musola ini tinggi debit air bisa mencapai 1 meter.
Sehingga ini sangat sulit untuk mencapai ke sana.
Dan juga ada beberapa lansia yang juga ternyata memang masih menginginkan untuk tinggal di rumahnya.
Karena merasa lebih nyaman.
Dan juga lebih aman.
Sehingga ada beberapa petugas yang juga harus terpaksa memaksa beberapa lansia untuk dialihkan ataupun dipindahkan ke posko pengungsian.
Karena memang posko pengungsian ini salah satu posko yang memang dirasa cukup aman.
Karena debit air kalau kita melewatinya ini hanya sekitar 60 cm.
Dibandingkan dengan salah satu posko pengungsian yang berada di ujung yang mencapai 1 meter.
Vinanda, kita tahu bahwa kemudian masih ada warga yang bertahan di rumah mereka.
Distribusi bantuan disalurkan ke sana.
Apakah mereka akan dibawa ke lokasi pengungsian atau shelter-shelter pengungsian di sana?
Atau memang bantuan tersebut disalurkan dengan cara berpatroli di kawasan pemukiman?
Vinanda, Anda mendengar saya?
Ada gangguan komunikasi yang terjadi antara kami dengan produser lapangan Vinanda Rahmaulidia.
Terima kasih sudah memberikan informasi dari kawasan Grogol, Jakarta Barat.